tembo itu kan temannya kak adrian
Dari tadi kok cemberut mulu?
Juan, aku mau tanya sesuatu sama kamu.
Tapi tolong kamu jawabnya yang jujur ya.
Apa benar kata teman kamu?
Kamu yang nabrak aku.
Bukan, bukan, bukan.
Jadi gini loh yo ceritanya.
Temen aku itu marah sama aku.
Jadi ngomongnya tuh ceplos-ceplos aja.
Tapi semua itu bohong loh.
Jadi benar bukan kamu?
Swear bukan aku.
Oh, jadi sekarang kamu tuh lebih percaya temen aku daripada aku.
Aku percaya kok sama kamu.
Jujur ya, Juan.
Aku tuh lega banget.
Kalau emang bukan.
Kamu yang ngelakuin itu.
Karena kalau misalnya kamu yang ngelakuin itu,
Aku tuh gak bakal maafin kamu.
Bukan karena kamu yang nabrak aku.
Kalau emang bener kamu yang ngelakuin itu.
Itu artinya kamu tuh orang yang gak punya hati.
Karena cuma orang yang gak punya hati.
Yang tega ninggalin orang yang terkapar di jalanan.
Dan aku tuh gak bakal bisa bersahabat sama orang yang gak punya perasaan kayak gitu.
Ah, iya.
kamu mau sama teman ini

Di perusahaan.
Eh, mamanya Gilang kok hari gini belum keluar-keluar juga?
Dia memang nggak disiplin ya.
Udah umur segini kok masih harus dibangunin.
Sudah, yang bangunin aja.
Mau ke mana tuh Eyang?
Habis kan dari tadi belum keluar-keluar juga.
Saya terpaksa pergi.
Dan tidak perlu menunggu saya.
Karena saya tidak akan pernah kembali lagi.
Rupanya dia sudah pergi.
Eyang, ada apa?
Rupanya dia sudah pergi.
Ternyata Mama Gilang benar-benar pergi.
Padahal kemarin dia bilang sama saya cuma mau pergi sebentar dan akan kembali lagi.
Jadi, kamu yang mengizinkan dia untuk pergi?
Maaf, Eyang, saya nggak tahu.
Kamu ini benar-benar bodoh dan tolol, tahu nggak?
Kamu tahu nggak?
Kalau dia menemui laki-laki itu, dia tidak akan pernah kembali lagi ke sini.
Makanya saya tidak mengizinkan dia untuk pergi menemui laki-laki itu.
Pokoknya kalian pergi dari sini.
Kamu pergi sekarang.
Pergi dari sini.
Keluar dari rumah ini.
Pergi, pergi sekarang juga.
Saya tidak mau lihat muka kalian di sini lagi.
Pergi, pergi, pergi.
Kalian jangan berani kembali ke rumah saya lagi ya.
Eyang, Eyang nggak perlu ngusir mereka kayak gini karena Eyang tahu keadaan mereka.
baca ini surat
baca ini surat
baca ini surat
ini ini bar
kita usir komtoman pertipuan
Kamu jangan belain.
Mereka, kamu tahu gara-gara dia.
Mama kamu pergi dan mungkin tidak kembali lagi.
Tapi Nggak apa-apa, Nak Gilang.
Yang buat mama kamu jadi pergi.
Eyang, terima kasih selama ini.
Udah bantu kami berdua.
Gara-gara ibu semua jadi begini.
Padahal Nak Gilang udah begitu baik sama kita.
Ini semua bukan salah ibu.
Ibu kan juga nggak tahu kondisi Mama Gilang kayak gimana, ya kan?
Sekarang Gilang pasti marah banget sama aku.
Sama ibu, aku harus gimana?
Kenapa aku segitu khawatirnya sih Gilang marah sama aku?
Kenapa aku gak mau dia marah sama aku?
Bu, sekarang kita tinggal di mana?
Ibu belum tahu, sayang.
Nah, dengan adanya anggota-anggota.

Jadi kita bisa melaksanakan lomba itu dengan dana yang lebih kecil, iya kan?
Tapi Pak, semua orang-orang baru yang Bapak sewa jumlahnya sedikit.
Lagi pula mereka baru dan belum berpengalaman.
Kalau kita mengadakan perlombaan lagi,
Dengan dana yang lebih sedikit.
Pasti hasilnya tidak semuaskan seperti sebelumnya, Pak.
Apa Bapak yakin kita bisa berhasil, Pak?
Saya juga nggak tahu.
Kita tidak boleh menyerah.
Setelah istri saya mengacaukan rencana.
Pembuatan perusahaan rekaman ini.
Kita harus bekerja keras.
Supaya perusahaan ini tetap berdiri. Ya.
Kalian itu kenapa?
Pada lari-lari.
kak adlian kak adlian

Sama ibu.
Di pinggir jalan sana.
Yang jualan somai itu loh.

Somai. Lia maksudnya.
Iya, Kak, dia bawa barang-barang gitu sama mamanya.
Kayak mau ngungsi gitu, Kak.
Sekarang dia di mana?
Sekarang dia di situ, Kak.
Tunggu.
Kamu pasti capek ya, Lia.